Bagus deh kalau HP itu rusak.
Berarti nggak akan pernah ketahuan.
Kalau gue nelpon Roy di hari pembunuhan itu.
Kamu gak bisa cari apa-apa dong dari handphonenya.
Menurut Angga sih, Roy itu selalu backup data-datanya itu di handphonenya pakai aplikasi Memory Cloud.
Tapi tetap aja kita nggak tahu password accountnya itu apa.
Kita udah coba semuanya tapi tetap nggak bisa.
Kamu ngapain di sini?
Seharusnya aku nanya mas.
Kamu ngapain di sini?
Kamu udah tahu kan?
Rena tuh punya acara.
Kenapa kamu lebih pentingin ini daripada Rena?
Saya harus mempertanggungjawabkan perbuatan saya ke kamu.
Ya tapi tolong jangan sekarang dong, Mas.
Rena lebih penting, Mas.
Rena benar-benar mengharapkan kita untuk datang ke sana.
Kamu memang udah sering ngecewain aku, Mas.
Rena.
Rena itu sayang dan percaya sama kamu, Mas.
Dia pasti sedih dan kecewa kalau misalkan kita nggak datang.
Kamu jangan pernah menyelidiki.
Papa udah kelamaan di luar.
Kita mesti balik ke kamar ya.
Kamu kan juga butuh istirahat.
Apabila ada perkataan saya yang kurang.
Permisi ya, Bu, ya.
Oh ya, katanya tadi Elsa nengokin Pak Surya ya?
Tadi sih pergi terus.
Nggak tahu, nggak ada kabar lagi.
Belum balik-balik.
Tadi sih papa belum ketemu sama Elsa.
Kalau dia mau ke ruangan papa.
Tadi saya dan suami juga nggak ada di dalam ruangan, Bu.
Cari-cari kita ada di mana.
Kalau perlu apa pun.
Pokoknya saya sama Mas Chandra.
Siap membantu apa pun itu.
Terima kasih banyak, Pak Chandra.
Cepat sembuh ya.
Kamu juga cepat sembuh ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama mau ke mana?
Aku sama Mas Al datangnya telat.
Ini gara-gara kamu ya?
Bukan Pak Bos.
Ini bukan salah Mirna.
Rena dari tadi nangis nangis karena nungguin kalian berdua.
Dia sudah siap dengan baju perinya.
Dan kalian tidak datang juga.
Harusnya dia tampil di nomor urut 2.
She was very upset.
Dia mungkin lari keluar nyari kalian.
Merasa dibohongi oleh kalian.
Rena pergi ke mana ya?
Ya udah gini, Ma.
Aku sama Andin naik mobil ini cari Rena.
Mama sama supir sama Mirna ya.
kita mencar ya
Lega banget rasanya gue udah bayar Mateo.
Urusan gue sama dia udah selesai.
Semoga hari ini dia langsung pergi keluar kota.
Saldo gue tinggal 1 juta.
Gue jadi gak bisa shopping lagi deh.
Sampai honor gue dari Cantika Skincare keluar tanggal 20.
Kebetulan aku ngelamar kerja di sini.
Kamu ke sini jenguk Om Surya kan?
Kondisi papa udah baikan kok.
Tapi saya di sini juga sebenarnya karena Nino suami saya.
Dia dirawat juga di sini.
Semoga cepat pulih ya.
Gimana soal penyelidikan kasusnya Roy?
Udah ada titik terang?
Belum sih, Sa.
Angga itu terakhir bilang sama aku dia udah coba benerin HP-nya Roy, tapi tetap nggak bisa karena rusak.
Bagus deh kalau HP itu rusak.
Berarti nggak akan pernah ketahuan kalau gue nelpon Roy di hari pembunuhan itu.
Loh, berarti kamu gak bisa cari apa-apa dong dari handphonenya.
Menurut Angga sih Roy itu selalu backup.
Data-datanya itu di handphonenya pakai aplikasi Memory Cloud.
Tapi tetap aja kita nggak tahu password accountnya itu apa.
Kita udah coba semuanya tapi tetap nggak bisa.
Udah coba password apa aja? Iya.
Dari mulai tanggal lahir Roy, tanggal lahir Andin, tanggal lahir mamanya, itu semua tetap nggak bisa.
Sampai tanggal jadian Roy sama Andin pun tetap nggak bisa.
Saya sih nggak tahu ya.
Kalau misalkan saya ingat sesuatu, nanti saya kabarin kamu.
Makasih ya sebelumnya.
Yaudah kalau gitu saya duluan ya.
Sama sama pin kartu kreditnya Roy.
Mau nambah lagi nggak?
Biar gue yang traktir.
Makasih. Gue nggak biasa.

Ya, Pak. Terima kasih.
Lo tahu tadi pin gua.
Bukan urusan gue.
Bukan urusan lu, tapi gue pengen kasih tau aja.